Rizik Sihab hari ini hadir di persidangan kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Ia sebagai saksi ahli dari pihak penuntut umum.
Kehadiran Rizik sebagai saksi ahli di persidangan ini dipertanyakan beberapa pihak.
Terutama dari tim penasihat hukum Basuki.
Mereka menilai Rizik dua kali menjalani hukuman dan saat ini menjadi tersangka dalam kasus penghinaan terhadap dasar negara Pancasila.
Menanggapi hal tersebut, Jaksa Agung M. Prasetyo menyatakan tidak ada masalah bila Rizik menjadi saksi dalam kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
tidak ada masalah tersangka adalah perkara yang sendiri